Setelah 2 pekan lalu kembali menduduki lokasi bekas penggusuran.
Warga bekas Kampung Akuarium Pasar Ikan Penjaringan, Jakarta Utara.
Hari ini mulai membangun lagi tempat tinggal mereka.
Ya, menanggapi aksi warga pasar ikan ini,
Gubernur Ahok mengaku tidak ambil pusing.
Dengan sisa-sisa balok bekas penggusuran.
Sumarno mencoba membangun kembali rumahnya.
Di Kampung Akuarium Penjaringan, Jakarta Utara.
Tak jauh dari lokasi.
Anak dan cucu Sumarno bertahan di gubuk darurat.
Sumarno dan keluarga nekat kembali membangun rumahnya.
Yang digusur sebulan silam.
Karena kecewa tak kunjung mendapatkan ganti rugi.
Enggak, kalau saya di sini sih udah hampir 30.
Udah ada penggantian rugi nggak sih Bang sebenarnya Bang?
Belum ada lah, kalau ada Pak, ngapain kita di sini juga.
Iya, kalau udah ada kita mau nggak mau udah jauh-jauh lah.
Tak hanya keluarga Sumarno,
Sejumlah keluarga bekas penghuni Kampung Akuarium.
Sudah hampir 2 pekan ini mendiami tenda-tenda darurat.
Yang didirikan di atas puing kampung mereka.
Selain menuntut ganti rugi,
Warga yang mayoritas bekerja sebagai nelayan ini.
Juga menolak rumah susun yang disediakan pemerintah Provinsi Jakarta.
Karena jaraknya terlalu jauh.
Minta ganti untung lah.
Soalnya udah telanjur juga rumah dibongkar begini.
Minta diganti untung aja.
Kalau seandainya kita diganti rumah.
Kita takut juga, jadi udah shock pada.
Soal tindakan warga Kampung Akuarium ini,
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Tetap kukuh menyatakan lahan.
Yang di Kampung Akuarium bukan milik warga.
Mereka kan mengaku dia di kampung akuarium.
Kamu tahu nggak akuarium itu dibongkar terakhir tahun berapa?
Pindah ke Ancol. Tahun 80-an.
Berarti itu tanah siapa?
Sedikitnya 433 warga bertahan di 7 tenda.
Yang mereka dirikan di reruntuhan bekas kampung akuarium.
Untuk kebutuhan sehari-hari.
Mereka bergantung pada bantuan para dermawan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta membongkar permukiman seluas 3,3 hektar.
Di pasar ikan Penjaringan.
Sebagai bagian revitalisasi kawasan maritim.
Dan Museum Bahari, pesisir Jakarta.
Alan Maulana, CNN Indonesia.